Anda masih di Good Morning, warga di Kabupaten Bogor, Jawa Barat sempat digemparkan dengan penemuan mayat dalam drum plastik yang tergeletak di jalan area industri Kembang Kuning.
Nah, setelah diidentifikasi, korban adalah Abdullah Fatri Setiawan, pria berusia 43 tahun yang berprofesi sebagai seorang karyawan stasiun televisi.
Ucapan bela sungkawa disampaikan warga ke keluarga Abdullah Fitri Setiawan.
Warga maupun ketua RT tempat tinggalnya tak menyangka bahwa ia akan menjadi korban kekerasan.
Jasad Abdullah ditemukan dalam drum di wilayah Kelapa Nunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Korban yang merupakan seorang wartawan sejak tahun 2000 ini dikenal ramah dan mudah bergaul.
Enggak, saya nggak tahu. Enggak, saya sama sekali nggak tahu.
Sampai polisi datang.
Orang lain yang memberitahu saya bahwa ada ceritanya di balik itu.
Seingat saya hari Rabu ya, karena waktu itu dia ada liko di rumahnya pengajian tuh.
Dia pagi-pagi keluarkan mobil.
Kalau ketemu fisik mungkin hari Rabu, tapi kalau obrolan lewat WA group itu hari Kamis.
Jenazah Abdullah ditemukan oleh seorang pemulung dalam keadaan terbungkus drum plastik.
Di bahu jalan kawasan industri Kembang Kuning, Kecamatan Kelapa Nunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Saat melakukan olah TKP, petugas menemukan sisa pakaian penuh bercak darah dalam drum yang tertutup rapat dengan lakban.
Selain itu, terdapat luka di tubuh korban.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Hasil pemeriksaan awal, tim dokter menemukan sejumlah luka akibat sabetan benda tajam di tubuh korban.
Di antaranya luka di bagian leher dan punggung korban.
Dan telah kami lakukan pemeriksaan awal.
Karena menunggu keterangan dari penyidik lebih lanjut, nanti akan kita dalami.
Tapi sementara adalah adanya luka karena senjata tajam di bagian leher dan punggung.
Kini, penyelidikan kasus penemuan mayat yang diduga dibunuh ini masih ditangani oleh kepolisian sektor Klapanunggal Bogor, Jawa Barat.